Pemirsa, kawasan Bandung Selatan kini memiliki tempat wisata baru, yaitu salah satu lokasi terbaik untuk menikmati matahari terbenam.
Pancaran cahayanya yang perlahan meninggalkan permukaan menjadi buruan ratusan wisatawan yang rela datang sejak siang hari.
Selain pesona alam, pengunjung juga dimanjakan dengan aneka menu kuliner nikmat.
Siapkan kamera dan berikan gaya terbaikmu.
Inilah aktivitas utama ratusan wisatawan di tempat wisata yang terletak di Desa Langonsari, Kecamatan Pameungpeuk, Kabupaten Bandung.
Panorama alam indah yang dijadikan latar berfoto kini menjadi buruan pengunjung sejak siang hari.
Konsep wisata di Bandung Selatan menyediakan spot-spot foto dari sekeliling 360 derajat lah, ya, 360 derajat.
Meskipun tempat wisata ini sebuah restoran, namun tujuan utama pengunjung di sini adalah berburu foto saat matahari terbenam.
Sebenarnya mau foto-foto tapi sambil makan.
Soalnya pemandangannya bagus. Sitting here thinking of you.
Saya pun tak ingin ketinggalan untuk menikmati tenggelamnya sang surya.
Sambil menunggu senja tiba, racikan resep gyuton don ala koki di sini siap dibagi.
Bahan utamanya adalah daging lidah sapi.
Proses memasaknya, lidah sapi yang sudah diiris tipis dibumbui kecap asin, lada hitam, dan garam.
Lalu sajikan bersama nasi, selada, dan tomat.
Rasanya yang gurih dan teksturnya yang lembut sungguh menggoyang lidah.
Perut kenyang, hati senang, kini saatnya berburu foto.
Perlahan, tenggelamnya sang surya yang menghiasi langit semakin menambah pemandangan di sini.
Sampai saat ini saya masih nggak nyangka ternyata kawasan yang identik dengan bencana banjir.
Baleendah menyimpan potensi alam yang sangat indah.
Terbenamnya matahari yang menyelimuti wilayah ini bisa dinikmati di ketinggian 600 meter di atas permukaan laut.
Jangan khawatir, meski kawasan wisata ini berdekatan dengan daerah bencana banjir, namun di sini aman dari banjir.
Untuk memasukinya, siapkan uang sebesar Rp15.000 untuk tiket masuk. Dian Permatasari, Kabupaten